Upaya ratusan warga menghadang polisi khusus kereta api PT KAI Daerah Operasi 8 Surabaya.
Yang hendak melakukan pengosongan rumah berujung bentrok.
Bentrokan terjadi saat warga bersikeras mengusir polisi khusus kereta api dari Jalan Kalasan.
Warga yang menolak eksekusi melakukan perlawanan saat Polsuska tiba di lokasi.
Aksi saling dorong petugas dengan sedikitnya 200 warga tidak terhindarkan.
Ini adalah imbas penolakan warga terhadap rencana pengosongan rumah di Jalan Kalasan nomor 6.
Yang sudah lama disengketakan dengan PT KAI.
Dalam sidang putusan pengadilan negeri, rumah itu ditetapkan dalam status quo dan tidak ada perintah pengosongan.
Warga juga menolak eksekusi dilakukan PT KAI karena yang berhak melakukan adalah pengadilan negeri.
Akibat aksi penghadangan ini, lalu lintas di sekitar Jalan Kalasan terhambat.